Keluarga korban kecelakaan pesawat Fly Dubai segera menerima kompensasi dari maskapai murah milik Uni Emirat Arab tersebut.
Fly Dubai akan memberikan 20 ribu dolar Amerika untuk setiap korban.
Uang kompensasi Fly Dubai tersebut setara dengan Rp263.341.000.
Total dana kompensasi yang akan dibayarkan sebesar 16 miliar 141 juta rupiah.
Kompensasi ini sesuai dengan kebijakan maskapai Fly Dubai.
Fly Dubai akan membantu kebutuhan finansial keluarga korban.
Pesawat Fly Dubai jatuh saat mencoba untuk mendarat di Bandara Rostov-on-Don, Rusia, Sabtu 19 Maret lalu.
Korban tercatat sebanyak 62 orang, termasuk 55 penumpang dan 7 awak pesawat.